Kita ke informasi lain, Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono mengaku bermimpi naik kereta bersama Presiden Joko Widodo dan Megawati Soekarno Putri.
Ia menyebut tiket perjalanan kereta itu dibayari Presiden ke-8 RI yang nantinya terpilih pada Pilpres 2024.
Dalam akun media sosial milik SBY menyebut ia dijemput oleh Jokowi di Cikeas, kemudian bersama Megawati naik kereta api dari stasiun Gambir menuju Solo.
Di Solo, SBY menambahkan dirinya naik bus untuk melanjutkan perjalanan pulang menuju Pacitan dan Jokowi pulang ke rumahnya.
Sementara itu Megawati melanjutkan perjalanan ke Blitar untuk berziarah ke makam Bung Karno.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Hinca Panjaitan menyebut hal ini menggambarkan suasana adem ayem antar negarawan untuk kembali ke masyarakat setelah purna tugas mengemban jabatan sebagai presiden.
Yang saya tahu. Pesan yang disampaikan adalah.
Pesan moral kepada generasi berikutnya bahwa negarawan yang tiga ini yang masih ada adalah negarawan yang memberi contoh kepada masyarakatnya bisa bersama-sama.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Puan Maharani menilai cuitan ini sebagai petanda bahwa membangun bangsa haruslah bersama-sama.
Harus dibangun agar tak ada pihak yang merasa tidak diperhatikan atau lebih diperhatikan.
Ia menegaskan hal ini sebagai contoh kepada rakyat dan generasi muda kalau berpolitik, yakni memulai dengan situasi adem ayem.
Mungkin itu menjadi suatu pertanda bahwa bagaimana membangun bangsa dan negara itu harus dilakukan bersama-sama, guyup, adem, ayem.
Tanpa kemudian merasa yang satu tidak diperhatikan atau yang satu diperhatikan.
Senior-senior bangsa yang sudah punya pengalaman sangat teruji.
Saya tentu saja juga berharap bahwa situasi adem ayem yang dibangun oleh semua pemimpin yang pernah punya apa.
Pernah berjasa pada bangsa dan negara itu bisa ditunjukkan kepada rakyat Indonesia.
Jadi kita yang muda-muda juga rasanya ayem.